Aku nggak bisa berdiri, Kak. Sini bagus, aku bantu lagi yuk. Kak, sakit, Kak.
Bagus, sabar ya.
Bu Retno pasti akan semakin benci sama kamu.
Emang bisa kamu milikin Mas Gavin tanpa restunya?
Waalaikumsalam, Ranti. Kebetulan kamu telepon. Mama lagi bosan. Arisan sama ibu-ibu komplek dibatalin.
Mah, Mama tahu nggak sih? Kak Gavin tuh udah keterlaluan banget. Masa dia tadi berantem sama kakaknya Yulia?
Cuman buat ngebelain si Murti doang.
Kalian di mana sekarang?
Panjang deh mah ceritanya.
Nanti aku ceritain lagi ya. Sekarang aku lagi sama Yulia nih, Ma.
Sabar ya. Mendingan sekarang kamu pulang deh. Tenangin pikiran kamu, ya.
Aku pulang dulu deh ya.
Yo, Wulan gak ada, Yo.
Aku harus buru-buru pulang nih buat mastiin Sally dan Bagus ada di rumah.
Jangan sampai mereka ketemu sama Murti.
Yul, Wulan gak ada.
Dia di sini dalam mobil.
Lan, udah mendingan kamu tenang dulu, sabar ya.
Nanti kita cari, mungkin dia lagi main daerah-daerah sini.
Soalnya kan tadi dia ditinggal lama di mobil ya.
Ya udah, nanti kita cari ya.
Om Jaka itu baik.
Om Jaka baik banget sama aku.
Bagus tau Om Jaka.

Om Jaka itu jahat.

Kamu harus percaya sama kakak.
Ayo sekarang kita cari ibu.
Iya kak, tadi ibu ada di sini.
Pasti gara-gara Om Jaka.
Om Jaka udah jahatin ibu.
Enggak. Poppy nggak.
Om Jaka itu orangnya baik.
Om Jaka mau nikah sama Mama Ranti.
Dan aku punya.
Papa.
Bilang aja Kak Sally mau pisahin aku.

Mama baru. Tapi
Mama kita kan.
Kita bakal cari ibu sama-sama.
Kita kumpul kayak dulu lagi.
Aku kangen sama ibu.
Tapi aku nggak bisa tinggalin Mama Ranti.
Aku gak mau tinggal di jalanan lagi.
Kata dokter dia sakit ginjal.
Bagus sehat-sehat aja kok.
Mungkin Bagus cuma demam biasa aja.
Ini semua lebih bagus.
Dek, lihat anak perempuan nggak ya?
Tingginya segini, rambutnya diponi, terus dia diikat satu.
Nggak tahu, nggak ngeliat.
Mana lagi ya si Bulan?
Lihat anak perempuan nggak rambutnya diikat pakai poni gitu? Nggak lihat. Mana sih Bulan?
Poppy, tunggu kakak Poppy. Enggak, Poppy.
Kakak.
Sally bohong. Aku harus balik ke mobil. Aku harus pegang janji mama.
Bu, Pak, lihat anak kecil nggak, Pak?
Segini tingginya. Terus tadi rambutnya diikat pakai poni gitu, Pak, perempuan.
Nggak ngeliat, Mbak.
Kamu tuh kalau jalan lihat-lihat.
Kamu tuh ke mana aja sih? Tadi kan Mama bilang kamu tunggu di mobil.
Sebenarnya Mama nggak tahu kalau ada Kak Sally dan Bagus di sini.
Kasian, ntar dia kena marah.
Maafin Bulan, Ma. Soalnya tadi Mama lama. Bulan takut. Jadinya Bulan nyariin Mama.
Udah kita ngobrol di rumah aja ya.
Pulang dulu ya.
Ya udah, nanti kita lanjut ngobrol di telepon ya.

Ke mana sih tuh anak?
Nyebelin banget, baru ditinggal sebentar udah.
Aku harus cepet-cepet dapetin mereka.
Kalau sampai Mas Gavin tahu kalau kapten itu anaknya Murti.
Bisa-bisa Mas Gavin cepet-cepet nikahin Murti.
Kak Popi jangan tinggalin Bagus.
Tolong, Kak.
Aku berdiri.
Aku nggak bisa berdiri, Kak.
Ini bagus, aku bantu lagi yuk.
Ya udah bagus.
Duka nggak bisa bangun.
Bagus, sabar ya.
Sampai jumpa.